Khususnya bagi kelas 1 SD.
Itu nggak kurang adem juga dari kita gitu ya.
Khususnya pelaku usaha mikro kecil.
Tak kurang dari 500 potong tempe yang sudah jadi siap didistribusikan ke pasar-pasar.
Berikut ini laporan tentang hal itu yang disusun oleh Melissa Compagnoni.
Pokoknya tahun terakhir gue di SMA tuh.